Selanjutnya, Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka mengungkapkan isi percakapan saat ia bertemu dengan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Tak semua isi percakapan diungkapkan, meski begitu Gibran mengaku.
Mega sempat menanyakan perihal keinginan adiknya Kaesang terjun ke dunia politik.
Obrolan Gibran dan Megawati dilakukan saat menghadiri pelantikan Wali Kota Semarang, Hevearita Gunayarti Rahayu pada hari Senin.
Dari Bandara Ahmad Yani hingga usai pelantikan, Gibran terlihat terus bersama orang nomor satu PDI Perjuangan itu.
Ditemui awak media Selasa pagi, putra sulung Presiden Joko Widodo itu mengelak.
Saat ditanya terkait restu Megawati kepadanya untuk maju Pilgub mendatang.
Gibran mempersilahkan media membaca raut wajahnya saja.
Banyak pesan. Bahas apa sih, Mas? Rahasia. Rahasia ya. Tentang rencana pilkada mungkin. Wis wacanen saka ekspresi muka saya lah waktu digandeng Bu Mega, wis itu cukup menjawab.
Kaesang juga, Mas? Cerita tentang Mas Kaesang juga.
Beliau dulu yang menginisiasi pembicaraan itu.